Rakyat Indonesia patut berbangga karena negara Indonesia yang semakin maju dan makin hebat.
Terbukti dari adanya pagelaran ajang olahraga kelas dunia yang diselenggarakan di Indonesia.
Dan apa sajakah ajang-ajang olahraga tersebut? Kita simak informasinya bersama.
Rakyat Indonesia patut berbangga dan berbangsa Indonesia.
Karena apa? Ya, karena negara Indonesia makin maju, negara kita yang makin hebat kini.
Terbukti dari adanya pagelaran ajang olahraga kelas dunia yang diselenggarakan di Indonesia.
Dan apa sajakah ajang-ajang olahraga tersebut?
Mari kita lihat yang pertama ada ajang MotoGP yang digelar di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Ini banyak sekali nih motor-motor balap yang berada di sekitar saya, menemani saya pada kesempatan kali ini.
Ajang balap motor level R pertama ini digelar di Indonesia setelah 25 tahun lamanya.
Ajang Grand Prix Sentul pada tahun 1996.
dan juga pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh
Dan pada tanggal 18 hingga 22 Maret 2022 kemarin, ajang olahraga ini digelar di Indonesia.
Tepatnya di sirkuit internasional Pertamina Mandalika Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Dan tentunya ini juga meninggalkan kesan ya, karena mendapatkan sensasi berupa keindahan alam Indonesia.
Sebuah sirkuit khusus dibangun di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Pembangunan sirkuit ini mengundang decak kagum banyak orang dan tidak hanya masyarakat Indonesia.
Namun mata warga asing juga dibuat kagum oleh panorama indah yang tidak banyak didapat dari sirkuit MotoGP di negara lainnya.
Ajang MotoGP Mandalika meninggalkan kesan indah bagi para pembalap dan juga tim ofisial.
Kita bergeser ke ajang olahraga dunia lainnya yang diselenggarakan di tanah air Indonesia.
Ini kita lihat tampaknya di depan saya sudah ada nih mobil balap yang menemani saya pada kesempatan kali ini.

ya untuk pertama kalinya seri balapan empat x empat
Balapan Formula E diselenggarakan di Indonesia, tepatnya di Jakarta International E-Prix Sirkuit Ancol 4 Juni 2022 silam.
Pagelaran Formula E atau Jakarta E-Prix dianggap sukses pada tahun ini bukan hanya karena pertama kalinya dalam sejarah.
Namun euforia atau antusiasme penonton masyarakat Indonesia, khususnya warga Jakarta, sangatlah besar meninggalkan kesan baik di mata dunia.
Bagaimana tidak, karena ajang ini menjadi satu-satunya.
Menjadi catatan yang pada digelar di Jakarta.
Ada catatan penting dari sirkuit ini.
Di mana sirkuit Ancol dibangun dengan mematangkan jalan yang sudah ada pada kawasan Pantai Karnaval Ancol.
Khusus untuk ajang balap Formula E dan pembangunan sirkuit ini hanya memakan waktu 54 hari saja.
Pembangunan sirkuit yang bisa dilihat atau diperhatikan dari atas menyerupai kuda lumping.
Wow, menarik ya.
Tentunya sirkuit ini juga dibangun sebagai pembangunan sirkuit tercepat yang ada di dunia.
Oh ya, jangan lupa.
Kalau Indonesia khususnya Jakarta kini juga mempunyai stadion olahraga terbaru tepat di belakang saya ini.
Anda tahu tentunya ya, ini Jakarta International Stadium.
Ya, stadion olahraga terbesar FIFA dan juga dibangun dengan konsep green building ini.
Jakarta International Stadion juga masuk sebagai salah satu stadion terbesar yang ada di dunia.
Dan Jakarta International Stadium ini pun juga memiliki atap stadion.
Bisa dibuka tutup seperti Mercedes-Benz Stadion di Atlanta, Amerika Serikat.
Jakarta International Stadion atau JIS yang baru saja diresmikan pada hari Minggu tanggal 24 Juli 2022 lalu ini.
Juga baru saja menggelar pertandingan sepak bola persahabatan antara klub sepak bola kebanggaan warga Jakarta, Persija FC.
dengan klub sepak bola asal Thailand, Chonburi FC.
Nah, itulah serangkaian acara dan juga pagelaran olahraga yang terbesar yang telah digelar di Republik Indonesia kita ini.
Sebagai warga negara Indonesia patut berbangga dengan negara kita, Indonesia.
Selamat Hari Kemerdekaan 17 Agustus rakyat Indonesia.
Sekali lagi merdeka.